Sepekan setelah gempa di Kabupaten Pidijaya, Provinsi Aceh, jumlah korban meninggal yang ditemukan terus bertambah.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat hingga Kamis pagi 103 orang meninggal.
Jumlah pengungsi hingga saat ini mencapai 85.161 orang yang terdiri atas 82.000 pengungsi di Pidijaya,
Orang di Biren dan lebih dari 1.200 pengungsi lain menempati sejumlah posko di Pidi.
Bantuan logistik pun terus mengalir tak terkecuali dari negara asing.
Kamis pagi dalam acara World Tsunami Awareness Day di Jakarta.
Japan International Cooperation Agency menyerahkan 500 tenda darurat dan donasi bagi korban gempa di Aceh.
Penyerahan bantuan asing pertama untuk korban gempa di Aceh ini diwakili Duta Besar Jepang untuk Indonesia.
Tanizaki Yasuaki dan diterima oleh perwakilan BNPB.
Meski mengapresiasi bantuan dari Jepang, Wakil Presiden Yusuf Kala menyatakan sejauh ini
Pemerintah masih mampu melakukan penanganan korban pasca gempa.
Bantuan banyak juga, ya kita tidak mengharapkan banyak bantuan dari luar karena bencana itu tidak terlalu besar dibanding.
Sebenarnya kita sanggup dalam negeri mengatasi.